Dan meski Gunung Bromo tengah erupsi, namun pecinta motor gede Royal Enfield Indonesia dan India.
Touring ke Gunung Bromo, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur. Mereka
Sengaja datang ke Bromo untuk menguji adrenalin berkendara di lautan pasir.
Dan menembus kabut di saat Gunung Bromo erupsi.
Para bikers juga mengajak wisatawan lain agar tidak perlu takut datang ke Bromo.
Karena masih aman dikunjungi.
Puluhan motor bergaya klasik Royal Enfield dari berbagai negara.
Berkunjung ke salah satu gunung tercantik di dunia.
Yakni Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, Kamis 21 Maret.
Kegiatan diikuti 20 pencinta moge klasik ini.
Untuk menguji adrenalin berkendara motor di kaldera atau lautan pasir Gunung Bromo.
Selain itu, kegiatan ini juga untuk menguji ketangguhan motor gaya.
yang berkendara motor di kaldera
Inggris Perang Dunia Kedua ini melintasi tanjakan dan turunan curam.
Touring yang berangkat dari Jakarta dan akan berakhir di Pulau Bali ini.
Juga ingin memastikan kondisi Gunung Bromo saat erupsi.
Ternyata Gunung Bromo masih aman dikunjungi.
Namun dengan jarak aman radius 1 km dan harus mematuhi imbauan petugas.
Menurut Rahul Fatani, salah seorang biker asal India ini.
Sangat mengagumi keindahan alam Indonesia, salah satunya Gunung Bromo.
Meski saat ini mengalami erupsi. So volcanic.
dia juga mengalami erupsi
Adventure to be looked at, and since it was safe to be here after having
Checked from all the sources.
Available. We thought it's a great
Opportunity to be here and have a one.
In a lifetime experience.
Menurut peserta touring, kegiatan ini juga menjadi ajang silaturahmi.
Antar pemilik moge Royal Enfield untuk saling tukar pengalaman.
Saya mengikuti Tour of Indonesia dari Royal Enfield ini.
Ini adalah sesuatu yang sangat menarik bagi saya.
Yang pertama adalah untuk menambah pengalaman riding tentunya.
Kemudian yang kedua akan menambah, tentunya menambah teman di antara para rider di Indonesia.
Dan kenapa saya memilih Royal Enfield?
Royal Enfield ini adalah salah satu motor yang jenis klasik.
Memang sesuai dengan selera saya.
Komunitas Royal Riders Indonesia ingin mengenalkan keindahan dan kecantikan.
Destinasi wisata Indonesia ke mata dunia yang menjadi pesona Wonderful Indonesia.
Teman-teman harus rasakan bagaimana enaknya bermotor di padang pasir.
Lalu dengan view yang begitu menakjubkan, menembus kabut dan lain sebagainya.
Nah, di sinilah sebetulnya model motor seperti kami Royal Enfield ini.
Hari ini kita terbayar semua kelelahan kita.
Karena kita bisa riding di jalan yang benar-benar hebat.
Benar-benar keren gitu ya.
Setelah puas menikmati panorama alam Bromo dan menguji adrenalin,
Peserta touring melanjutkan perjalanan menuju Pulau Bali.
Rencananya kegiatan seperti ini akan digelar dengan skala internasional dengan skala lebih luas.
Irsya Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.
Dan saat ini sudah tersambung melalui saluran telepon bersama dengan Doni Hendaris,
Biker asal Indonesia yang hari ini baru saja menantang adrenalinnya.
Dengan memakai sepeda motor gede alias moge di Gunung Bromo.
Selamat malam, Mas Doni.
Halo, malam Mbak Fani.
Mas Doni, kalau kita tahu kan Gunung Bromo saat ini sedang erupsi.
Tapi teman-teman dari Bikers Tour of Indonesia ini tetap ke sana.
Sebenarnya apa tujuannya dan tidakkah ada rasa takut gitu terhadap
Proses dari atau erupsi dari Gunung Bromo ini sendiri?
Ya, tujuannya sih yang pasti touring ya, kita menikmati alam. Nah,
Lalu kalau bicara aman atau tidak, alhamdulillah aman-aman saja tadi.
Tapi dengan syarat berkoordinasilah dengan pihak yang terkait.
Kalau kita koordinasi dengan Pak Sarmin dari BBTNBS.
Lalu Pak Sugeng dari Kapolsek yang kebetulan bahkan mengantar kita sampai ke lokasi.
Oke, jadi aman-aman saja ya Mas Doni ya.
Mungkin bisa diceritakan seperti apa sih berkendara di sekitar Gunung Bromo saat erupsi?
Sebenarnya apa perbedaannya dengan berkendara di saat biasa?
Selain dengan melihat adanya proses erupsi di Gunung Bromo tersebut.
Ya pasti sensasinya ya, beda sekali karena memacu adrenalin.
Lalu berkendara kita di pasir, kita melewati tanjakan dan turunan dengan alam yang begitu indahnya.
Tapi kalau misalnya bisa dijelaskan sekarang kondisinya seperti apa di sekitar Gunung Bromo, Mas Doni?
Tadi kita waktu ke lokasi kondisinya gerimis gitu, lalu sedang mengeluarkan asap juga.
Tapi alhamdulillah asapnya itu arahnya berlawanan dengan di mana tempat kita berdiri.
Karena dari PBTNBS juga beliau memberikan jarak aman kira-kira sekitar 1 meter.
Yang boleh kita maksimal sampai di sana gitu.
Kalau wisatawan di sana, Mas Doni, selain dari Rory sendiri ada dari katakanlah komunitas mana gitu, Mas?
Yang juga masih datang ke wilayah Gunung Bromo saat ini?
Banyak sih alhamdulillah.
Dari kita sendiri, Tour of Indonesia, ada beberapa komunitas, bahkan kita mengundang dari teman-teman pengguna Royal Enfield dari luar.
Ada dari India, ada dari Singapura, dan lain sebagainya.
Kalau misalnya mungkin bisa dijelaskan total wisatawan yang saat ini ada di Gunung Bromo, bisa diceritakan masih banyak atau bagaimana, Mas Doni?
Kalau dibilang banyak seperti biasa, enggak lah ya.
Tapi ada beberapa dan semua tetap berkoordinasi dengan pihak yang berkepentingan di sana.
Kalau pihak yang berkepentingan bilang boleh, ya kita masuk, kalau enggak, enggak.
Karena mereka lihat kondisi pada saat kita ingin masuk ke lokasi area.
Jadi tetap patuh pada peraturan ya yang sudah ditetapkan ya, Mas.
Yang menantang dari saat melintas di lintasan Gunung Bromo pada saat erupsi terjadi itu seperti apa sih, Mas? Mungkin bisa diceritakan?
Waduh, memacu adrenalin ya.
Teman-teman saya dari India dan Singapura pun demikian takjubnya.
Karena gini, kita bisa melihat dari dekat, kita bisa merasakan abu vulkanik.
Tapi dengan jarak yang aman gitu.
Itu sensasinya luar biasa.
Ini sih kalau misalnya saya ngelihat dari gambar-gambar yang ada nih di depan saya saat ini seperti berada di lokasi syuting film Mad Max Fury.
Nah, kalau respon, oke.
Aslinya lebih menakjubkan.
Lebih awesome ya, Mas ya.
Nah, kalau respon tadi dari teman-teman wisatawan asing terhadap keindahan Gunung Bromo di saat ada erupsi ini terjadi, seperti apa komentarnya?
Mereka nggak berhenti berhentinya bilang itu amazing gitu ya.
Dari mulai dari atas kita turun ke Pasir Berbisik, lalu ke area pura dan dekat kawah, mereka nggak berhenti bilang bahwa ini indah sekali.
Kalau misalnya imbauan dari pengelola Gunung Bromo sendiri ada nggak, Mas Doni?
Ya, jadi gini, secara prinsip boleh atau tidak nanti mereka akan tentukan pada hari.
Pada saat kita akan berkegiatan.
Oleh karena itu sangat diwajibkan untuk berkoordinasi dengan pihak yang berkepentingan.
Karena lihat kondisi cuaca juga.
Kalau hujan besar kita nggak boleh masuk.
Oke, lihat cuaca, lihat kondisi semuanya ya Mas Doni.
Nah, kalau misalnya imbauan.
Cuaca, hujan, lalu lihat arah angin, dan lain sebagainya.
Nah, kalau imbauan dari Mas Doni Hendaris, dari Rory sendiri untuk para bikers
Komunitas bikers yang mungkin dalam waktu dekat ini ingin berkunjung ke Gunung Bromo, apa?
Ya, silakan teman-teman siapa pun yang ingin berkunjung ke sana sih recommended sekali.
Tapi dengan syarat ya itu.
Tetap kita harus koordinasi dengan pihak-pihak yang berkepentingan.
Karena ada bahayanya juga gitu.
Jadi apa saja yang perlu disiapkan, Mas?
Mungkin dipersiapkan lebih baik daripada kalau berkendara dalam kondisi biasa?
Kita harus lebih aware aja.
Kita harus lihat perubahan cuaca, lalu perubahan arah angin.
Selain itu kita ikutin dari pihak BPTN BTS tersebut gitu loh.
Karena dia yang akan memandu kita.
Baik, Mas Doni kira-kira sampai berapa lama di wilayah Gunung Bromo?
Kalau kita sekarang udah di Paiton ya, karena besok kita mau jalan lagi ke Bali. Baik.
Kalau begitu saya harapkan agar wisata dan juga komunitas Rory ini sendiri tetap aman ya Mas ya.
Bisa menyampaikan informasi dan juga keindahan dari wilayah Indonesia tempat lintasan Rory ini berkendara.
Terima kasih sekali lagi Mas Doni Hendaris atas informasinya.